Masyarakat yang hendak mudik ke Pulau Sumatera dapat melalui banyak jalan alternatif tahun ini.
Salah satunya ruas jalan tol Dolok Merawan Sinaksak di Kabupaten Simalungun, Sumatera Utara yang dioperasikan secara fungsional.
Pada Senin, tim gabungan dari polisi dan pemerintah daerah mengecek kesiapan akhir akses dan fasilitas ruas jalan tol Dolok Merawan Sinaksak.
Sepanjang 20,4 km dengan dua jalur dan empat lajur yang sudah rampung dibangun.
Perjalanan dari Sinaksak menuju Dolok Merawan ini sepanjang 20,4 km.
Dan nanti kita akan simbolis, kita akan buka pada tanggal 15 April sampai di tanggal 1 Mei.
Meski telah selesai dikerjakan lebih dari 90%, petugas berharap
Ruas jalan tol Dolok Merawan Sinaksak digunakan pengendara dengan batas kecepatan sesuai dengan aturan yang telah ditetapkan.
Ruas jalan Sinaksak hingga Dolok Merawan sepanjang 20,4 km akan dibuka secara fungsional menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Namun pengemudi hanya diizinkan melaju dengan kecepatan 50 sampai 60 km.
Karena di sepanjang jalan masih banyak material yang membahayakan keselamatan pengemudi.
Kemudian penerangan jalan juga belum tersedia.
Ruas jalan tol Dolok Merawan Sinaksak akan dibuka searah, yakni masuk dari gerbang Sinaksak menuju gerbang Dolok Merawan.
Pengoperasian jalan tol ini akan memecah kemacetan di Jalan Lintas Sumatera, khususnya dari Kabupaten Simalungun ke arah Medan dan sebaliknya.
Selain itu, pada masa mudik Lebaran tahun ini akan dioperasikan secara fungsional.
Jalan Tol Tebing Tinggi Indrapura, dan Stabat Tanjung Pura.
Di Sumatera Selatan, Jalan Tol Baru Indralaya Prabumulih rencananya akan dioperasikan secara fungsional pada 15 hingga 30 April mendatang.
Jalan tol sepanjang 65 km itu akan dibuka hanya pada siang hari, mulai pukul 7 pagi hingga pukul 3 sore karena belum adanya penerangan.
Namun secara umum tanggal 15 jam 7 pagi sampai jam ditutup jam 16 sore, tol dibuka sementara operasional ya kan, sampai dengan tanggal 30 April.
Hanya ada sekitar 7 km yang sedang dikerjakan.
Pada bagian itu baru satu jalur yang tersedia sehingga nantinya akan diberlakukan kontraflow sepanjang 7 km dari Prabumulih menuju Indralaya.
Di sepanjang jalan tol tersebut hanya ada satu rest area yang nantinya bisa dijadikan tempat istirahat pemudik.
Dengan adanya jalan tol yang menghubungkan Indralaya Prabumulih, maka waktu tempuh dari Palembang menuju Prabumulih hanya sekitar 1 jam.
Adapun bila melalui jalur lintas tengah Sumatera.
Waktu yang diperlukan 2,5 hingga 3 jam perjalanan dengan menggunakan kendaraan roda.
Tim Liputan CNN Indonesia.